Tapi gue gak akan mungkin bilang kalau gue lagi mikirin.
Pengacara gue, si Pak Hartono itu. Ntar gue diomelin lagi sama Nino. Gak mungkin banget kalau kamu gak mikir apa-apa. Muka kamu aja masih.
Aldi, kamu belum dijemput, Nak?
Kalau gitu tunggu di atas yuk.
Saya mau nanya, anak kelas 1 udah pulang belum ya?
Oh, sudah, Pak.
Udah pulang ya?
Papa deh.
Kalau nggak salah tadi pagi saya dengar Reina bilangnya om baik.
Tuh, denger Aldi.
Ini omnya Reina, bukan papanya.
Saya ke sini karena mau bawa hadiah buat Rena.
Makanya saya mau nanya, beneran udah pulang nih?
Anak kelas satunya udah pada pulang.
kalau gitu terima kasih
terima kasih banyak ya saya permisi
Ya li kata.
Aduh, ini lihat nih adikmu nih Askara nih.
Tengkurap di oma sambil nonton Color.
Daripada nanti adek yang sekarang rewel.
Miss Kiki, aku tadi udah.
Oh, udah janji itu ya?
Pinky promise ya sama Aldi.
Udah nggak ini lagi ya.
Udah jadi teman, gak berantem lagi, gak ledek ledekan lagi ya.
Oh, berarti dia masih gangguin kamu dong, Kak.
Ih, suster tuh gregetan jadinya.
Masa sih anak laki-laki sukanya ngeledekin anak perempuan?
Gak bagus tau.
Tapi kita udah baikan kok, Sus.
Udah berteman sekarang.
Kata Miss Ayu, semuanya teman.
Emang kakak Reina itu pinternya luar biasa ya, Oma.
Iya, nih ntar ada sekarang juga pinter nih.
Aku seneng deh.
Jadi besok kalau yang nganter rame-rame lagi, Rena nggak diledekin anak TK kan?
Tuh lihat adiknya tuh.
Iya tuh, tuh. Lagi.
Aduh, aduh, aduh.
Baru sekali ini ada yang menolak saya menjadi kuasa hukumnya.
Padahal orang banyak ingin sekali saya menjadi kuasa hukumnya.
Tapi dia malah menolak.
Maaf ya Pak Amar, tapi saya tidak mengerti yang Anda ucapkan.
Padahal niat saya baik.
Supaya dia bisa tenang.
Dan saya kan juga sebagai saksi.
Saya akan menjadi saksi yang akan meringankan posisi Ibu Andin dari tuduhan Ibu Elsa.
Tapi apa pun yang terjadi, sudah saya niatkan untuk menyelidiki kasus ini atas dasar kemanusiaan.
Karena saya percaya dengan feeling saya.
Pasti ada sesuatu yang lain dari kasus ini.
jadi strategi kita bisa menangkap
Pasti menang.
Kok gue gak yakin ya sama Pak Hartono si pengacara itu?
Sa, kok makanannya di
Aduk-aduk gitu nggak dimakan.
Gue tuh pengen ya.
Dapat pengacara yang selevel dengan Amar Mahendra.
Bukan kayak Pak Hartono.
Dari tampilannya aja udah gak meyakinkan banget.
Terus apa iya?
Dia bisa berhasil menangani tuntutan gue.
Kamu gak mikirin apa apa.
Kamu gak denger apa yang mama omongin tadi barusan?
Sampai dua kali loh.
Iya, Mama nanya kenapa kamu makanannya diaduk-aduk.
Oh, makan kok.
Ini makan, aku habisin.
Kalau gue lagi mikirin pengacara gue.
Gak mungkin banget kalau kamu gak mikir apa-apa.
Muka kamu aja masih nggak fokus.
Nggak enak banget di sana. Kalau sekarang kan aku.
yang aku sama agricen
Lagi masa lalu.
Harus dikubur.
Nggak tahu, kayaknya kayak kurang enak badan gitu loh.
Udah, kamu gak usah khawatir.
Mama udah selesai makan.
Mama duluan ya ke kamar.
Ya, nggak apa-apa. Ya.
Biar aku yang beresin ini semua.
Mama kayaknya beneran sakit.
Mudah-mudahan sih gak ada apa-apa.
Sebenarnya kamu tadi mikirin apa sih?
Kamu juga kenapa?
Lagi mikirin apa?
Enggak sih, tadi cuman.
Tadi aku sempet ke sekolahnya Rena lagi.
Pengen ngasih kado yang kemarin aku udah siapin.
Tapi belum sampai di sana.
Udah pada pulang.
Kamu kayaknya udah sering banget ya.
Buat deket sama Reina.
Kamu gak ada keinginan lagi gitu?
Reina biar sama kita.
Lagian Mbak Andin kan juga udah punya Askara.
Jadi ya aku rasa.
Ya nggak ada salahnya.
Sekalian aja deh.
Dengan begitu Mbak Andin pasti akan takut.
Kalau Nino akan tuntut dia.
pernah ke mbok kono
lagi ant guarding